Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Hari terakhir Konferensi Perkotaan Dunia.
Puluhan delegasi berkesempatan mengunjungi Kampung Tua Maspati di Surabaya.
Para delegasi mengaku terkesan dengan suasana kampung yang padat.
Serta keramahan penduduknya.
Para delegasi Prepcom UN Habitat 3 antusias.
Dengan memakai atribut khas Surabaya berupa sarung dan udeng.
Mereka juga disambut dengan musik patrol yang dimainkan oleh anak-anak.
Serta diajak berjoget dengan warga setempat dengan iringan lagu berbahasa Jawa.
Di sepanjang jalan Kampung Lawas Maspati ini,
Mereka disuguhi dengan pameran berbagai kreasi kerajinan tangan lokal.
Tidak hanya itu, delegasi yang berasal dari berbagai negara itu.
Juga disuguhkan berbagai makanan dan minuman khas Surabaya.
Beberapa dari mereka terlihat begitu menikmati es cao.
Yang belum pernah mereka.

Para delegasi juga diajak anak-anak kampung bermain permainan tradisional.
Seperti enggrang batok dan klompen.
Tidak lupa mereka juga mengaku kagum dengan berbagai bangunan kampung.
Yang sudah kuno tetapi tetap terawat.
Okay, I think it's really nice and very welcoming people, and we can see the way in which.
Communities can organize themselves to do good things for the environment and for their own community.
Kunjungan wisata ke Kampung Lawas Maspati ini merupakan salah satu kegiatan.
Yang sengaja dipamerkan kepada tamu delegasi peserta Prepcom UN Habitat ketiga.
Diharap dengan kunjungan ini perekonomian warga sekitar bisa meningkat.
Dan Kampung Lawas Maspati lebih bisa dikenal tidak hanya dari dalam negeri,
Bahkan juga hingga mancanegara.